Setelah mengalami masalah pada masa pendaftaran dan pada masa tes masuk,
Para calon pegawai negeri sipil kini dihadapi dengan masalah baru.
Yakni kriteria kelulusan yang dianggap mengurangi kesempatan mereka untuk lolos.
Ya, dan untuk membahasnya saya sudah terhubung dengan Bapak Muhammad Ridwan.
Kepala Biro Humas Badan Kepegawaian Negara di Jakarta.
Selamat sore Pak Ridwan.
Selamat sore Eva, Assalamualaikum warahmatullahi.
Yang akhirnya memenuhi syarat sesuai passing grade.
Kenapa hal ini bisa terjadi, Pak?
Ya, macam-macam sebabnya ya. Yang
Yang penting yang dibuat oleh Panselnas, soal-soal yang dibuat itu standarnya sudah ada.
Dan passing grade-nya pun sama persis dengan passing grade 2017.

Baik, apakah kemudian gap pendidikan di daerah ini akan berpengaruh terhadap hasil tes nantinya?
Untuk kementerian dan lembaga pusat itu tingkat kelulusannya ada 13,6.
Atau tidak memenuhi passing grade.
Baik, apakah itu kemudian akan menjadi hal yang dievaluasi kemudian ke depannya, Pak Ridwan?
Ya, dalam minggu-minggu ini Panselnas, di mana BKN merupakan salah satu anggotanya,
Ini sedang berpikir keras bagaimana untuk mengisi formasi jabatan yang kosong.
Karena kalau kita lihat data dari
Kalau kita tidak mengambil tindakan atau intervensi.
Sehingga pemerintah berkepentingan untuk mengisi formasi-formasi yang kosong.
Itu sehingga prioritas pembangunan, misalnya Indonesia Sehat, Indonesia Pintar.
Itu akan tetap bisa direalisasikan.
Oke, kalau tadi kemudian Pak Ridwan mengatakan akan ada intervensi.
Intervensi ini bentuknya seperti apa?
Baik, pertama yang harus digarisbawahi Eva, bahwa Panselnas atau pemerintah dalam ini
Tidak akan menurunkan passing grade.
Passing grade yang sudah ada itu sudah tepat, sudah dievaluasi dari jauh-jauh hari sebelumnya.
Tetapi yang kedua, Panselnas, di mana BKN merupakan anggota di dalam Panselnas.
Itu memiliki kepentingan supaya 238.015 formasi ini bisa terisi semuanya tahun ini.
Karena itu benar-benar dibutuhkan.
Guru misalnya, tenaga kesehatan misalnya.
Kalau tidak ada dokter di sebuah kecamatan atau kabupaten, yang bahaya adalah.
Derajat kesehatan di lingkungan itu atau di kabupaten itu atau di kecamatan itu.
Itu yang menjadi concernnya Panselnas.
Baik, lalu apa kemudian solusinya?
Kalau memang kemudian ada kebutuhan di satu sisi, ini posisi dilematis berarti kan.
Tapi kemudian pemerintah tidak akan menurunkan passing grade.
Iya, ada berbagai opsi yang tadi dicoba diselesaikan oleh Pansenas.
Tetapi kebijakannya kan ada di Menpan.
Sebagai anggota dari Panselnas, BKN turut serta memberikan data.
Tren dan sebagainya.
Mudah-mudahan solusinya akan segera bisa diambil oleh Panselnas atau Kementerian Pan dan RB.
Supaya proses seleksi kompetensi bidang untuk yang tes berikutnya.
Itu bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Tanpa mengurangi kualitas dari peserta itu sendiri.
Baik, Pak Ridwan, ini bagaimana kemudian nasib dengan tenaga honorer?
Yang akhirnya masuk dalam tenaga K2.
Oh ya, tahun ini formasi.
Ex tenaga honorer K2 untuk guru dan tenaga kesehatan itu sejumlah 13.345 orang.
Dan kurang lebih ada 8.000 senior kita yang tergabung dalam formasi itu.
Yang ikut bertarung tahun ini.
Dan datanya sudah bisa didapat oleh kami bahwa sebagian dari mereka.
Sebagian kecil dari mereka lolos passing grade.
Tapi sebagian besar tidak.
Nah, ini yang perlu diintervensi supaya.
Anak-anak di daerah itu tidak kekurangan guru gitu.
Bisa diisi oleh tenaga honorer K2 yang memenuhi persyaratan ini.
Baik, bolak-balik tadi Pak Ridwan mengatakan akan ada intervensi.
Akan ada intervensi.
Nah, ini nanti bentuknya.
Masukan yang akan diberikan kepada pansel ini seperti apa?
Kalau dari BKN.
Ini tahapan selanjutnya tidak akan semakin sulit kan, Pak Ridwan?
Oh tidak, jadi gini.
Seleksi kompetensi bidang.
Itu sebagian besar.
Tetapi ada sebagian kecil yang menggugurkan.
Misalnya untuk formasi.
Rescuer di Basarnas misalnya.
Kalau dia tidak bisa berenang.
Maka ya tentu saja tidak akan lolos SKD dan SKB dan tidak akan.
Tetapi sebagian besar yang di daerah terutama.
SKB-nya adalah bentuknya sama seperti SKD, yaitu menggunakan CAT BKN.
Baik, tapi apa sih sebetulnya yang menyebabkan banyak sekali CPNS ini yang kemudian akhirnya tidak lolos?
Apakah karena memang bobot ujiannya ini, soalnya ini dinaikkan dibandingkan tahun lalu atau seperti apa?
Ya, baik. Soal yang disiapkan oleh Panselnas dalam hal ini Kemendikbud beserta konsorsium 10 perguruan tinggi negeri.
Itu pada hakikatnya sama dengan tahun lalu.
Tetapi kami menambah, Panselnas menambah soal-soal yang mengecohkan jawabannya.
Kemudian yang perlu digarisbawahi Eva bahwa.
Dengan tidak lolos passing grade itu bukan berarti anak-anak itu tidak memiliki kecerdasan rata-rata yang cukup.
Atau tidak memiliki karakteristik pribadi yang cukup, tidak itu.
Jadi tidak semata-mata tidak lolos passing grade lalu tidak mempunyai kemampuan yang dibutuhkan. Akan.
Tetapi memang untuk tahun ini soalnya berevolusi sedemikian rupa sehingga kelihatan sulit.
Padahal kalau kita punya mindset sebagai PNS, maka sebenarnya soal-soal terutama tes karakteristik pribadi itu bisa dijawab dengan mudah.
Itu yang paling sulit ya Pak ya, tes karakteristik pribadi atau seperti apa sebetulnya Pak Ridwan?
Betul, tes subtes karakteristik pribadi itu sekarang yang menjadi momok lah.
Kalau tahun lalu itu tes wawasan kebangsaan yang menjadi momok.
Dan sebenarnya kalau kita lihat-lihat soalnya.
Sebenarnya tinggal mindset kita saja yang disesuaikan dengan mindset sebagai PNS.
Maka kita akan dengan mudah menjawabnya.
Misalnya prioritas-prioritas mana yang akan dipakai, apakah.
Menjalankan tusi ataukah menolong katakanlah orang di jalan dan sebagainya, itu pasti dengan mindset sebagai PNS akan dapat dengan mudah soal-soal TKP itu diselesaikan.
Dan nilainya tinggi, 5 gitu.
Oke, nilainya tinggi 5.
Baik, kalau begitu Pak Ridwan, himbauan atau mungkin tips-tips bagi peserta tes CPNS di seleksi selanjutnya sehingga ini soal yang kemudian menjadi momok ini bisa dilewati dengan mudah.
masih ada tiga tombol
masih ada tiga tombol
masih ada tiga tombol
4 hari terakhir ya, saya memberi contoh misalnya kalau kita sudah hang blank dalam 10 detik pertama, kita lewati saja.
Dan kita harus yakin bahwa kita bisa.
Kemudian yang untuk seleksi kompetensi bidang, sehingga kalau misalnya nanti sudah selesai, sudah diumumkan siapa yang lolos ke seleksi kompetensi bidang.
Sebenarnya di situlah kemampuan atau kompetensi bidang kita itu di.
Diuji.
Seberapa baik kita di bidang kita masing-masing.
Dokter, guru, bidan, dan sebagainya.
Dan itu pelajaran-pelajaran sebenarnya yang sudah kita bisa dapatkan di kuliah dulu ya.
Jadi santai saja, kerjakan dengan baik.
Jangan terdistraksi oleh gangguan apa pun.
Insya Allah sukses.
Insya Allah sukses.
Baiklah Pak Ridwan, terima kasih.
Kepala Biro Humas Badan Kepegawaian Negara sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.